Ya, kita beralih ke dalam negeri.
Komunitas sepak bola Uni Papua menggelar Festival Sepak Bola untuk Perdamaian 2019.
Setelah berlangsung di Jakarta, untuk pertama kalinya festival ini digelar di Surabaya pada Sabtu 28 September.
Bertempat di lapangan Universitas Negeri Surabaya, festival ini menggelar turnamen sepak bola.
Yang melibatkan komunitas lintas etnis, suku, dan keyakinan.
Festival ini sebenarnya ingin mewujudkan sepak bola sebagai alat perdamaian.
Semua yang terlibat merupakan anggota komunitas di masyarakat yang memiliki latar belakang etnis, suku, dan keyakinan yang berbeda-beda.
Sebelum bertanding, mereka diberi pelatihan singkat tentang teknik-teknik sepak bola.
Para pelatih merupakan profesional yang memiliki pengalaman.
Dua pelatih asing didatangkan Uni Papua.
Untuk memberikan pengalaman terkait metode pelatihan.
Zakaria satu di antaranya.
Pria asal Ghana ini menilai ada potensi luar biasa yang dimiliki anak-anak Indonesia.
Tim yang mengikuti turnamen mini berasal dari unsur pemerintah, kampus, tim amatir,
Sampai pekerja yang memiliki latar belakang agama, suku, dan etnis berbeda.
Festival dibuka Zahrul Azhar sebagai panitia lokal Surabaya.
Ada 18 tim sepak bola komunitas lintas etnis, suku dan keyakinan yang meramaikan turnamen mini ini.
Mereka bertanding menjadi yang terbaik.
Di luar persaingan di lapangan, turnamen ini digelar untuk membangun saling pengertian.
Di antara para
Peserta yang berpartisipasi.
Mimpinya Football for Peace ini atau sepak bola untuk perdamaian ini menjadi gerakan dari Indonesia.
Menggunakan sepak bola untuk menyemai, merawat perdamaian dan menjaga persatuan Indonesia.
Melalui sepak bola.
Jadi targetnya bukan seberapa banyak penonton atau supporter yang ada.
Tapi seberapa banyak keterwakilan dari setiap golongan, kelompok, agama, suku, dan semua.
Yang menjadi perwakilan negara ini.
Rencananya, komunitas Uni Papua akan menggelar festival serupa dengan melibatkan para peserta dari berbagai negara.
Komunitas ini ingin memperkenalkan kepada dunia bagaimana sepak bola Indonesia mampu merawat dan merajut perdamaian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.